Komisi Pemberantasan Korupsi mengamankan 7 orang dari unsur BUMN dan swasta.
Dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan di beberapa tempat di Jakarta pada Rabu malam.
Selain mengamankan 7 orang, KPK juga mengamankan sejumlah uang dalam mata uang rupiah dan dolar Amerika.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan,
Operasi tangkap tangan ini diduga terkait dengan distribusi pupuk.
Yang dilakukan salah satu BUMN dengan menggunakan kapal dari pihak swasta.
Sementara itu, Komisi Anti Rasuah mengamankan satu anggota DPR RI pada Kamis dini hari.
Seperti dikutip dari detik.com, anggota DPR ini masih diperiksa di gedung KPK.
Namun KPK belum menjelaskan detail identitas anggota DPR itu.
Dengan demikian hingga Kamis pagi KPK telah mengamankan 8 orang terkait OTT distribusi pupuk.
Yang dilakukan salah satu BUMN dengan menggunakan kapal dari pihak swasta.
Dan segera kita bergabung dengan koresponden Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Untuk mengetahui bagaimana perkembangan dari kasus OTT ini.
Selamat siang, Maria.
Maria, sejauh ini apakah sudah ada keterangan resmi yang disampaikan oleh KPK?
Terkait diamankannya sejumlah orang dalam operasi tangkap tangan pada Rabu malam dan juga Kamis dini hari tadi.
Selamat siang, Alfian.
Hingga saat ini memang belum ada keterangan resmi lanjutan yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi terkait dengan
Operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK pada malam hari tadi dan juga dini hari tadi.
Hanya juru bicara KPK Febri Diansyah menyatakan bahwa 8 orang sudah diamankan terkait dengan kasus ini.
Dan kemudian mereka berada di dalam ruang pemeriksaan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
8 orang ini, Alfian, adalah merupakan direksi dari BUMN, kemudian swasta dan juga seorang anggota DPR RI.
Dan kami mendapatkan informasi bahwa anggota DPR RI yang dimaksud adalah anggota DPR RI yang
Berada di wilayah atau Komisi 6 DPR RI yang meliputi atau bekerja dalam bidang BUMN, kemudian perdagangan dan juga industri.
Tadi malam Febri Diansyah juga sempat menyatakan bahwa pihak-pihak swasta dan juga BUMN yang turut diamankan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi semalam.
Adalah direksi dari Perusahaan Pupuk Indonesia dan kemudian dari swasta adalah PT Humpus Intermodal.
Dan Alfian.
Dan saya mendapatkan sedikit catatan mengenai bagaimana kerjasama antara PT Pupuk Indonesia dengan PT Humpus Intermuda ini.
Dalam tahun 2017 yang lalu, keduanya sempat terlibat masalah hukum, yaitu masalah wanprestasi.
Di mana wanprestasi ini merupakan permasalahan atau perseteruan antara shipment atau pengiriman pupuk menggunakan kapal MV Pupuk Indonesia.
Yang dibeli oleh PT Pupuk Indonesia sebagai sarana atau angkutan untuk mengirimkan pupuk dan juga bahan-bahan untuk pembuatan pupuk.
Dan kemudian wanprestasi ini merupakan terkait juga dengan pembayaran dead freight akibat tidak digunakannya kapal Geria Borneo.
Kapal Gria Borneo ini merupakan kapal yang dimiliki oleh PT Humpus Intermoda.
Dan beberapa kali memang ada perjanjian yang mengharuskan penggunaan atau pengiriman pupuk atau mungkin bahan-bahan untuk pembuatan pupuk ini menggunakan.
Kapal milik PT Humpus Intermoda.
Dalam kasus yang berada di tahun 2017 ini kemudian wanprestasi dilakukan atau digugat PT Humpus Intermoda kepada PT Pupuk Indonesia.
Tetapi kami belum mendapatkan informasi secara detail apakah kasus ini juga yang kemudian melatar belakangi dari operasi tangkap tangan KPK.
Tetapi yang jelas ini kalau dari KPK, dari juru bicara KPK Febri Diansyah menyatakan bahwa ini terkait dengan pendistribusian pupuk dari perusahaan pupuk Indonesia.
Menggunakan kapal, artinya ini adalah perjalanan laut.
Dan di sini kami masih menunggu karena KPK memiliki waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan untuk melakukan gelar perkara atau ekspos dari kasus.
Dan kemudian menaikkan kasus ini menjadi kasus penyidikan dan menetapkan tersangka dari 8 orang yang kemudian ditangkap oleh KPK baik malam maupun dini hari.
Tadi. Artinya 1 kali 24 jam bisa malam nanti ataupun besok baru akan ada konferensi pers yang kemudian dikeluarkan oleh Komisi Pemberantasan.
dan ini adalah perjalanan laut
jadi ini adalah perjalanan laut
Siapa yang kemudian ditetapkan KPK sebagai tersangka.
Sampai dengan saat ini kami masih menunggu perkembangan selanjutnya dari operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK.
Termasuk pemeriksaan yang dilakukan terhadap 8 orang yang sudah diamankan oleh KPK semalam.
Mengenai detail dari kasus dan juga informasi lanjutannya kami masih menunggu.
Kapan kemudian KPK akan menggelar konferensi pers untuk menentukan ini semua.
Ya, Maria, saya juga mendapat informasi bahwa hari ini
Ada tersangka Samintan, yaitu orang yang diduga memberikan suap kepada Eni Maulani Saragi.
Terkait dengan PKP 2B juga akan diperiksa oleh KPK.
Apakah Samintan hari ini memenuhi panggilan penyidik KPK?
Betul sekali, Alfian.
Bahwa hari ini pemilik PT Borneo Lumbung Energi Samin Tan memang sudah berada di ruang pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini merupakan penjadwalan ulang dari pemanggilan yang dilakukan oleh KPK.
KPK beberapa waktu yang lalu, tetapi kemudian yang bersangkutan tidak hadir dan baru hari ini.
Kemudian Samintan memenuhi panggilan dari KPK.
Tadi sekitar pukul 11 waktu Indonesia bagian Barat, Samintan masuk ke gedung KPK didampingi oleh kuasa hukumnya.
Dan untuk kasus Samintan ini menjadi kasus yang menarik karena sebetulnya kasus pemberian uang senilai 5 miliar rupiah.
Kepada Eni Maulani Saragih selaku Wakil Ketua dari Komisi 7 DPR RI yang membidangi BUMN dan maksud kami.
Membidangi ESDM atau
Energi ini memang terbuka ketika peradilan atau pengadilan dan juga dakwaan terhadap Eni Maulani Saragih.
Dibuka di muka persidangan tindak pidana korupsi Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Kami memiliki catatannya, Alfian, bahwa pada dakwaan Eni Saragih memang disebutkan bahwa Samintan memberikan uang senilai 5 miliar rupiah.
Bahkan pada persidangan sempat jaksa waktu itu mempertanyakan percakapan yang dilakukan antara Samin Tan dengan Neni Avani.
Yang merupakan direktur dari Borneo Lumbung.
Energi atau merupakan bawahan dari Samintan itu dipertanyakan oleh pihak jaksa KPK.
Dan kemudian ada komunikasi WhatsApp yang terjadi pada 5 Juni 2018.
Di mana saat itu Eni sempat meminta kepada Samin Tan untuk tambahan biaya anggaran pilkada atau pemilu kada.
Yang diikuti suami dari Eni Saragih, yaitu Al-Kadis yang berada di Dapil Temanggung.
Dan komunikasi inilah yang kemudian membuka pemberian uang 5 miliar rupiah yang dilakukan Samintan.
Terhadap Eni Maulani Saragih terkait dengan pengurusan terminasi kontrak perjanjian batubara PT Asmin Koalindo Tuhup.
Atau PT AKT yang kemudian kasusnya melebar hingga saat ini Samin Tan juga sudah dicekal untuk kedua kalinya.
Oleh Komisi Pemberantasan Korupsi ke luar negeri, yaitu terhitung sejak 14 Maret 2019 sampai nanti 14 September 2019.
Tetapi tidak hanya Samintan, Alfian, direktur dari PT Borneo.
Lumbung Energi yaitu Neni Afani juga turut dicekal atau dicegah kepergiannya ke luar negeri oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dengan tanggal yang serupa.
Pencekalan ini memang dilakukan KPK biasanya untuk mencegah terjadinya pelarian ke luar negeri dari suspek atau tersangka.
Yang memang diduga terkait dalam suatu kasus.
Alfian, kalau kita melihat bagaimana perjalanan karir seorang Samin Tan, ini menjadi cukup menarik.
Karena beberapa kali memang perusahaan yang dimiliki oleh Samintan.
Lebih tepatnya Asmin Koalindo Tuhup.
Ini memiliki beberapa kali catatan hukum.
Bahkan di tahun 2016 PT AKT sebelumnya telah menjaminkan kontrak PKP 2B ke Bank Standard Chartered.
Dan ini menjadi permasalahan yang besar karena ia menjaminkan kontrak yang merupakan aset dari negara.
Dan kemudian pada tahun 2017 Kementerian ESDM melalui nomor 3714 tahun 2017.
Memutuskan kontrak kerjasama antara ESDM dengan PT AKT dan kemudian ada gugatan yang diajukan.
Dan pada saat itu AKT memenangkan gugatan terhadap Kementerian ESDM.
Kemudian ada lagi kasus hukum yang juga di atau terkena di perusahaan milik Samintan ini.
Beberapa kasus hukum lainnya termasuk kasus dugaan pemberian suap terhadap Eni Saragih.
Alfian, PT AKT atau Asmin Koalindo Tuhup merupakan perusahaan yang cukup besar.
Yang memiliki eksplorasi sebesar 40.610 hektar.
Yang berada di Murung Raya, Kalimantan Tengah.
Dan kemudian AKT ini merupakan produsen batu bara hard choking premium.
Atau batu bara untuk industri baja dan besi.
Dan nama Samintan ini memang merupakan pengusaha yang cukup dikenal dalam bidang batubara.
Dan juga sudah lama berkecimpung dalam bidang batubara sehingga.
Menjadikan tersangka oleh KPK ini menjadi sesuatu hal yang cukup.
Kemudian menjadi perhatian khalayak terutama dalam bidang batubara.
Termasuk dalam pemberian 5 miliar rupiah bagi Eni Maulani Saragih.
Kemudian ini tadi sudah saya sebutkan bahwa merupakan pengembangan dari PLTU Riau I.
Yang juga sudah mempersidangkan Eni Maulini Saragih.
Kemudian mantan Menteri Sosial Idrus Marham yang terkait dengan kasus ini.
Dan kami masih menunggu di sini, Alfian, apakah nanti pemeriksaan Samintan ini
Kemudian dapat membuka pintu-pintu atau orang atau pihak-pihak lain.
Yang kemudian terlibat dalam kasus dugaan suap terminasi kontrak kerja PK 2.
B ini yang dilakukan oleh perusahaan Saminta dengan Kementerian ESDM.
Baik, terima kasih Maria Sarjana langsung dari Gedung KPK Jakarta.